Bagi Anda, penggemar makanan seafood tentu tidak asing lagi dengan ikan dori.
Tekstur dagingnya yang lembut selalu membuat penikmatnya ketagihan.
Tapi bagaimana jadinya jika ikan dori diolah dengan saus kaldu sayur, tentu akan menggugah selera.
Penasaran? Berikut liputannya. Ikan dori atau yang lebih dikenal di Indonesia dengan ikan patin ternyata bisa dikreasikan menjadi menu yang kelezatannya tidak diragukan lagi. Seperti di salah satu rumah makan di Surabaya ini yang menyajikan menu perpaduan kelembutan daging dori dengan saus kaldu sayur yang sangat creamy bernama.
Menu ini pun sukses memikat selera penikmatnya.
Selain itu, perpaduan sayur yang sehat dan ikan dori yang kaya protein membuat menu ini memiliki banyak manfaat.
Tidak heran jika menu ikan dori kaldu sayur menjadi menu favorit pilihan pengunjung dari rumah makan ini.
Karena saya ingin rasanya lebih fresh.
Memang jadi seperti main course, tapi waktu makan kita tidak berat.
Jadi di mulut ada rasa fresh dari daun koriander, lemon.
Memasak menu ini tidaklah terlalu sulit.
Pertama kita buat saus kaldu sayurnya dengan menumis bawang merah yang sudah dicincang.
Lalu masukkan white wine dan kaldu sayur yang merupakan sari dari rebusan daun ketumbar, basil, dan bawang bombay.
Tambahkan butter, garam, dan perasan jeruk lemon.
Aduk hingga rata dan tiriskan.
Sementara untuk mengolah ikan dori, oleskan garam merica pada ikan dori hingga merata.
Lalu masukkan ke dalam tepung dan telur.
Kemudian goreng hingga crispy.
Setelah matang, letakkan ikan dori crispy di atas sayur kaldu yang diberikan tumis paprika terlebih dulu.
Ikan dori saus kaldu sayur siap disajikan.
Kombinasi ikan dori yang lembut berpadu dengan kaldu sayur yang creamy.
Dijamin akan memanjakan lidah penikmatnya.
Rasanya creamy tapi nyambung.
Beda yang dari biasa kalau kita makan di Asian food.
Ini lebih ke western tapi nyambung masuk ke lidah Indonesia.
Bagi Anda yang sudah tidak sabar merasakan kelezatan menu ini.
Anda cukup merogoh kocek Rp55.000 untuk seporsi ikan dori saus kaldu sayur yang lezat ini.